Memang tricky sekali ya Pak ya, bahwa untuk dirut-dirut BUMN, untuk bos-bos perusahaan plat merah itu.
Di satu sisi mereka ingin mengambil kebijakan, tapi di sisi lain ya terbelenggu oleh kebijakan itu sendiri.
Yang bisa menyebabkan mereka kemudian tersangkut kasus hukum gitu pak?
Iya Mbak Nana, saya beri contoh.
Ketika saya di Bulog. Bulan-bulan pertama saya sudah bertugas di situ.
Datang utusan dari luar negeri.
Ajak kompromi supaya kerjasama impor beras.
Ketika itu 1,3 juta ton impor beras, 300 ribu ton sudah masuk, tinggal 1 juta ton.
Saya ditawarkan waktu itu, maaf ini saya buka untuk lesson learned ya.
Rupiah per kilo. Rp40 per kilo mereka minta.
Ya, bayangin akan memberikan ke saya.
Komisi angkutan, belum pembelian berasnya.
Satu juta ton berarti 1 miliar kilo kan.
Berarti seharusnya terima 40 miliar.
Bulan-bulan pertama saya sudah di Bulog.
Itu bukan korupsi, itu hanya komisi.
Tergantung kepada kita sekarang.
Maukah kita juga menyediakan diri untuk seperti itu?
Waktu itu saya bertahan, tidak.
Akhirnya lebih telunjuk lurus saya sampai dengan selesai saya di Bulog tidak akan menerima hal.
Hal-hal seperti itu tuh memang ada ya Pak? Itu salah.
Dan itu menempel pada setiap jabatan.
Ya, tidak korupsi atau jadi suap menyuap.
Kalau ini seperti ini kan bisa berkamuflase ini marketing fee.
Ini commission fee. Kadang.
Kadang commission fee pun bisa dianggap sah, bisa dianggap tidak.
Kalau mau bermain di situ sah sah saja.
Nah itu gimana Bang Eson? Pengalamannya Pak Mustafa tadi itu.
Yang menarik misalnya saya ambil contoh kasus proyek Hambalang.
Bagaimana misalnya di BUMN sendiri untuk dapat proyek proyek pemerintah itu harus menyuap.
Kan kita ingat bagaimana misalnya pejabat di Adikarya itu menyuap sejumlah anggota DPR, kemudian pejabat di kementerian agar proyeknya itu dapat ke dia.
Jadi waktu nilai proyeknya untuk Hambalang 2,5 triliun.
Kerugian keuangan negara paling tidak 400 miliar.
Apa yang terjadi sekarang jadi candi tuh. Hambalang gitu kan. Nah,
Betul. Nah, di sisi yang lain tadi BUMN sendiri nampaknya tidak terlalu percaya diri ketika menangani proyek-proyek pemerintah.
Dia bilang kalau aku nggak nyuap tanda kutip, nanti proyek nggak dapat ke kita.
Nah, ini fenomena ini yang kemudian apa kalau teman-teman bilang ini ekosistem atau lingkungan yang tidak mendukung juga pemberantasan korupsi.
Kan di beberapa pejabat bilang bahwa korupsi itu oli pembangunan.
Kalau nggak nyuap nggak dapat proyek.
Nah, ini yang harus juga dikikis nih di internal BUMN. Oke, Pak.